Bahar bin Smith resmi bebas dari lapas khusus kelas 2 Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Terpidana kasus penganiayaan ini dijemput keluarga dan sejumlah simpatisan.
Pimpinan Pondok Pesantren Tajul Aliwin Bahar bin Smith hari ini meninggalkan lapas khusus kelas 2 Gunung Sindur, Kabupaten Bogor.
Pemilik nama asli As-Sayyid Bahar ini dijemput keluarga dan sejumlah simpatisan.
Menurut kuasa hukum Bahar, Ikhwan Tuankotta, setelah keluar dari penjara, Bahar langsung berkumpul dengan keluarga.
Bahar bin Smith ditahan sejak 18 Desember 2018 karena terjerat dua kasus penganiayaan terhadap dua remaja dan sopir taksi online.
Dalam kasus pertama, Bahar dihukum 3 tahun kurungan.
Sementara pada kasus kedua, ia divonis 3 bulan penjara.
Selama menjalani hukuman, Bahar mendapat remisi 4 bulan.
Tadi pagi, Ana dari tim advokasi Habib Bahar bin Smith, sekitar jam 4 pagi komandang azan, Ana hadir di Lapas Gunung Sindur untuk menemui Habib Bahar bin Smith.
Karena hari ini pas tanggal 21 November 2021, Habib Bahar menghirup udara bebas.